Idul Fitri, kita meninggalkan bulan suci Ramadan.
Pasti saya yakin tidak hanya saya, tapi juga Anda, saudara, ada dua sisi.
Satu sisi senang di momen Idul Fitri ini berkumpul bersama keluarga.
Kita kembali ke fitrah, tapi di sisi lain juga kita sudah meninggalkan
Bulan penuh rahmat dan ampunan Ramadan.
Nah, bagaimana kita membawa kebaikan Ramadan ini?
Setelah Idul Fitri dan di bulan-bulan berikutnya sampai
Insya Allah kita bertemu lagi dengan bulan suci Ramadan.
Kita akan berbincang dengan Imam Besar Masjid Istiqlal,
Senang sekali saya bisa berjumpa lagi dengan Prof. Nasaruddin Umar.
Mohon maaf lahir batin di momen Idul Fitri ini, Prof.
Saya juga mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri 1445 Hijriah ya.
Semoga kita semuanya, terutama umat Islam itu.
Diijabah semua doa doanya.
Diterima seluruh ibadahnya, bahkan berlipat ganda ya.
Semoga Allah memutihkan seluruh dosa masa lampau kita.
Ramadan artinya membakar hangus.
Artinya Ramadan telah membakar hangus seluruh dosa masa lampau.
Kita kembali seperti bayi yang baru lahir tanpa dosa.
Jangan kita menodai diri kita sendiri lagi.
Ya, Prof, saya ingin memaknai lebih dalam lagi.
Kalau masuk Idul Fitri kita kembali ke fitrah.
Tapi bulan-bulan berikutnya.
Berbuat dosa lagi, itu yang kita hindari.
Tapi sebenarnya seperti apa esensinya, Prof, kita memaknai ini?
Nah, sekarang kan mudik ya bahasa Jawanya itu.
Mudik ke kampung halaman biologis kita.
Berjumpa dengan keluarganya di kampung masing-masing.
Berapa juta orang keluar dari Jakarta ya.
Pasti sangat berbahagia dengan keluarganya.
Satu sisi juga kita mudik spiritualnya.
Kita itu kan tadinya manusia itu penghuni surga.
Dibuat atau diciptakan di surga.
Nah, salah satu triggernya untuk memudikkan kita.
Karena luar biasa undangan ya.
Ramadan ini undangan untuk mengajak kita pulang.
Mudik ke kampung halaman rohani kita di surga di sana.
Karena Ramadan itu membakar hangus dosa.
Itu makin berlipat ganda di dalam bulan suci Ramadan ini.
Untuk mengorbitkan kita ke puncak.
Pemaknaan ini sangat luar biasa ya.
Satu sisi kita bisa bercanda dengan keluarga kita di kampung.
Tapi pada sisi lain juga kita bersedih.
Kenapa bulan kesayangan kita ini?
Rasanya kok nikmat bulan suci Ramadan.
Terasa betul di sini seperti apa suasananya.
Nah, menjaga semangat ini seperti apa ya, Prof?
Di sholat-sholat malam kita di Ramadan.
Kita bawa ke bulan-bulan lainnya begitu.
Nah, itu tantangan kita sebetulnya ya.
Jadi energi Ramadan ini seharusnya berlanjut.
Kalau perlu bagaimana meramadankan bulan-bulan non Ramadan itu sendiri.
Nah, caranya untuk itu sebetulnya bisa ya kan.
Kita memelihara simbol-simbol keagamaan kita di dalam bulan suci Ramadan.
Misalnya kita kan di sini ada salat lail.
Muhasabah kita lakukan di Istiqlal ya.
Naik terus dari tahun ke tahun.
Masya Allah, kita dapat penghargaan internasional ya.
Dari rumah ibadah yang paling asri.
Paling hijau, paling bersih Istiqlal.
Mengalahkan rumah ibadah yang lain.
Kemudian kita penghargaan internasional juga.
Kemudian juga dari United Nations.
Kita ditunjuk sebagai model masjid.
Yang perlu dikembangkan di seluruh dunia ya.
Saya kira yang paling penting itu adalah.
Ingat memori masa lampau yang pernah kita lakukan.
Di mana kita melakukan sholat tarwih.
Di mana kita mendapatkan pencerahan.
Dari tradisi keagamaan kita.
Kita pertahankan di luar Ramadan.
Di Ramadan itu kita nggak boleh membicarakan aib orang lain.
Apakah di dalam Ramadan kita berusaha semaksimal mungkin menutup aurat?
Pertahankan sesudah bulan suci Ramadan.
Kemudian kita juga mengendalikan diri.
Dipertahankan sesudah bulan suci Ramadan.
Kita sungkeman dengan keluarga orang tua terutama.
Ya, kita nggak boleh main WA.
Sembarangan, kan itu kan bisa membatalkan pahala ibadah puasa ya kan.
Nah, kalau tradisi Ramadan kita ini kita lanjutkan sesuai bulan suci Ramadan.
Lama kelamaan ya insya Allah itu kita akan menjadi.
Manusia atau pribadi yang utuh.
Dan insya Allah mudah-mudahan kita mendapatkan husnul khatimah.
Habluminallahnya bagaimana kita menjalin hubungan yang begitu mesra dengan Allah.
Tapi hablum minannasnya juga jangan sampai kita tinggalkan.
Di Idul Fitri misalnya, tidak semua orang bisa beruntung merayakan Idul Fitri bersama sanak keluarga.
Nah, bagaimana kita saling mengisi, Prof, di momen Idul Fitri ini?
Ada orang merayakan Idul Fitri di tengah pulau terpencil karena harus menjaga mercusuar ya.
Ada orang yang harus merayakan Idul Fitri kesepian di perbatasan karena perbatasan harus dijaga.
Ada yang harus jaga malam di penyeberangan kereta api dan sebagainya.
Tidak boleh meninggalkan tempat itu.
Ada panitia-panitia mudik kita itu kasihan tuh.
Aparat keamanan kita itu kehujanan di tikungan-tikungan tajam, di pegunungan-pegunungan sendirian.
Demi untuk menjaga keselamatan orang yang mudik.
Baik mudik maupun yang balik lagi ke Jakarta atau ke kota-kota besarnya kan.
Nah, itu kita harus respect.
Dan ada juga yang nggak bisa merayakan itu karena.
Ditinggal mati oleh kekasihnya kan, apakah orang tuanya atau istrinya atau anaknya dan seterusnya.
Ada juga yang tidak bisa menikmati karena dia berada pada puncak kemiskinan.
Orang semuanya tertawa bersama keluarganya, dia yatim piatu.
Dia orang pada kekenyangan, dia masih kelaparan. Cari orang seperti ini.
Jadi mari kita berbagi, jangan ada orang kelaparan pada saat kita sedang dalam keadaan gembira ya kan.
Bergembira di atas penderitaan orang lain.
Kita nggak bagus ya bergembira di atas perut-perut yang lapar.
Dan inilah hakikat dan makna Ramadan dan Idul Fitri.
Maknanya adalah berbagi, itu yang harus terus kita lakukan.
Yang jadi catatan, karena mungkin berbagi kegembiraan.
Apa merayakan ini, yang jangan sampai juga ini jadi ajang pamer misalnya.
Nah, itu bagaimana Prof untuk ngeremnya?
Iya, kalau orang sudah dicuci di bulan Ramadan, mestinya riaknya itu sudah mengurang.
Lawan daripada ria itu ialah ikhlas.
Sering juga diperhadapkan dengan tawadu.
Jadi kita nggak usah memamerkan kelebihan yang Allah berikan pada kita sendiri.
Sebab nanti kita nanti jangan jadi pembawa ember bocor.
Nanti kita menagih malaikat, loh malaikat, pahala saya yang banyak itu ke mana?
Maksudnya ketika Anda dipuji orang dengan prestasimu, lehernya naik.
Maka pada saat itu Anda bocor embernya.
Anda sudah mengambil pahalanya di dunia, jangan harap di sini.
Maka itu saya sering mengatakan, tanamlah seluruh amal kebajikannya di bumi ketidakterkenalan.
Jika ingin panen nanti di akhirat.
Karena semua amal kebajikan yang dipanen dalam bumi keterkenalan.
Itu hanya akan panen di bumi, di dunia.
Bagaimana jadi untuk keseimbangan yang bisa kita lakukan?
Saat kita misalnya berbagi semangat ibadah di bulan Ramadan misalnya.
Lalu juga kebahagiaan di Idul Fitri.
Kebaikan di Idul Fitri, batas antara pamer dengan menyebarkan kebaikan itu gimana ya, Prof?
Ya nggak bagus kalau kita pameran sendiri.
Tapi kalau orang mengenali kita, bukan kita yang memamerkan diri kita sendiri.
Banyak orang terkenal kok, tapi bukan karena orang itu memperkenalkan dirinya.
Dan yang kedua tentunya jangan merasa bangga dengan keterkenalan itu ya kan.
Ya, jangan sampai nanti kita populer di bumi, tapi tidak ada yang kenal kita di langit.
Ya, itu PR besar ya untuk kita semua, saya dan juga mungkin pemirsa lainnya.
Prof, saya ingat satu tahun lalu saat saya mewawancarai Prof. Nasaruddin Umar di momen ini juga.
Waktu itu kan momennya jelang tahun pemilu.
Sekarang kita sudah melewatinya.
Tapi kan juga butuh proses untuk merajut perbedaan.
Pilihan yang sudah sebelumnya mungkin masih terbawa-bawa sampai sekarang.
Iya, itulah indahnya Indonesia ya.
Barangkali memang Tuhan mencintai Indonesia ya.
Setiap event-event yang berpotensi melahirkan perbedaan.
Selalu ada event-event keagamaan yang sangat strategis.
Baru saja kita melepas melewati pesta demokrasi dengan segala macam dinamikanya kan.
Nah, tiba-tiba muncul bulan Ramadan.
Bulan Ramadan kita nggak boleh saling membicarakan aib seseorang, ya kan?
Bulan Ramadan kita nggak boleh berpisah, malah kita harus kompak.
Bulan Ramadan ini kita harus saling memaafkan satu sama lain.
Jadi luar biasa, Ramadan sangat timely, tepat pada waktunya hadir.
Justru ketika bangsa Indonesia membutuhkan bulan Ramadan itu untuk menyatukan satu sama lain.
Nah, coba seandainya tidak ada bulan Ramadan.
Kita nggak bisa bayangkan apa yang akan terjadi dengan ketegangan seperti kemarin.
Tapi dengan adanya bulan suci Ramadan ini seperti apa ya, kekeringan bertahun-tahun tiba-tiba disirami dengan air hujan.
Tumbuhlah tumbuh-tumbuhan baru ya, kehijauan baru.
Nah, ini yang kita rasakan seperti sekarang ini.
Dulu pernah berbeda pendapat, berbeda pilihan.
Dalam keluarga kan juga ada perbedaan tuh kan. Pasti, betul. Dengan
Sama lain. Di Istiqlal di sini ada orang mungkin bentrokan-bentrokan di luar.
Tapi begitu masuk ke Istiqlal, saling jabat tangan, saling ngobrol.
Buka puasa bareng, lupa peristiwa masa lampaunya.
Jadi kehadiran Masjid Istiqlal ini atau masjid-masjid yang lain juga.
Itu menjadi melting pot ya, lembaga peleburan umat-umat yang tadinya mungkin berbeda satu sama lain.
Jadi kita perlukan simbol-simbol pemersatu warga bangsa, umat ya.
Kita perlu rumah ibadah, kita perlu masjid untuk umat Islam.
Teman-teman kita yang beragama lain perlu rumah ibadahnya masing-masing.
Benang kusut yang selama ini mungkin tercipta.
Untuk menyatukan kembali yang selama ini berserakan.
Dan juga di Idul Fitri mau tidak mau kita kan bersilaturahmi begitu ya, Prof. Nasaruddin.
Hari ini Idul Fitri, meninggalkan bulan Ramadan.
Kita sama-sama berharap kita bertemu lagi dengan bulan Ramadan berikutnya.
Apa bekal yang bisa kita siapkan, Prof, untuk tahun depan sampai Ramadan?
Kesungguhan kita untuk berubah.
Nawaitu kita, niat kita bahwa aku akan menjadi manusia baru.
Aku bertekad untuk menggunting seluruh dosa-dosa lampau yang susah saya tinggalkan selama ini.
Aku berjanji untuk meng-cut.
Memutuskan semua jaringan-jaringan dosa langganan kami, entah itu dosa kecil apalagi dosa yang besar.
Kemudian aku akan sering mengunjungi masjid tempat perjumpaanku dengan Tuhan.
Ya, dan lama kelamaan juga nanti akan berbagi dengan saudara-saudara yang lain.
Ya, jadi kalau kita memberi seseorang.
Sebelum orang itu puas, Allah menancapkan perasaan bahagia di sini.
Saya memberikan sesuatu kepada si A.
Sebelum si A itu merasakan apa yang saya berikan.
Allah lebih dahulu menancapkan sebuah kebahagiaan tersendiri.
Definisi kebahagiaan itu seperti apa?
Jadi semakin banyak kita berbagi kepada orang lain.
Maka semakin lapang dada ini.
Mungkin tahun lalu deposito kita misalnya mungkin.
1 miliar ya kebanyakan, 100 juta ya.
Tapi sekarang ini tinggal 50 juta tabungan kita.
Tapi kok rasanya yang 50 juta itu terasa 500 juta ya.
Kenapa? Dada kita lapang.
Kalau dada kita itu lapang ya, sekotor apa pun Sungai Ciliwung tidak akan pernah mengotori laut itu.
Setawar apa pun air hujan yang jatuh ke laut.
Itu tidak akan pernah menawarkan air laut.
Air laut tetap akan menjadi faktor utama, yang lainnya itu akan tersedot.
Nah, sekarang ini mari kita menjadikan diri kita itu sebagai contoh.
Apa pun yang datang kepadanya, dia tidak akan pernah merubah dirinya.
Tapi sebaliknya, dia memberikan pengaruh terhadap orang yang datang kepadanya.
Kotornya Sungai Ciliwung tidak mampu mengotori samudra.
Jadi inilah harapan kita.
Jangan gampang tersinggung. Tapi kalau dada kita itu sumpek, tersinggung sedikit saja bisa meledak.
Tapi kalau dada kita lapang, alhamdulillah, untung bukan aku yang melakukan itu.
Kalau kita disindir orang, dikritik orang, ya Allah kalau kritikannya benar, ampuni aku, berarti aku yang salah.
Tapi kalau kritikannya keliru berarti fitnah, ya Allah ampuni dia.
Enak kan? Nggak ada dendam yang bermalam.
Jadi semoga kita punya hati yang lapang dan juga menyiapkan bekal yang cukup untuk nanti.
Insya Allah bertemu lagi dengan bulan suci Ramadan.
Dan di momentum Idul Fitri ini semoga kita sama-sama kembali ke fitrah dan bisa menjaganya.
Terima kasih banyak sekali lagi Imam Besar Masjid Istiqlal, Prof. Kiai Haji Nasaruddin Umar.
Telah berbagi di Sapa Indonesia malam kali ini.
Salam untuk seluruh pemirsa semuanya. Selamat Hari Idul Fitri.
Semoga kita kembali menjadi orang yang bersih, manusia baru, ya.
Dan insya Allah kita berjumpa lagi mudah-mudahan dengan Ramadan kekasih kita di tahun akan datang.
Amin, amin ya rabbal alamin. Kita bertemu lagi.
Terima kasih banyak Prof. Nasaruddin Umar.
Dan Sapa Indonesia Malam masih akan kembali dengan informasi lainnya.